Masih dari sepak bola Indonesia, prihatin dengan kondisi persepak bolaan nasional yang dinilai jalan di tempat.
Dua anak muda yang berkecimpung di bisnis sepak bola memutuskan maju menjadi kandidat ketua dan wakil ketua PSSI periode 2020.
2024. Hai, saya Arif Putra Wicaksono. Saya mencalonkan diri sebagai Ketua PSSI untuk periode berikutnya.
Promotor sepak bola Arif Putra Wicaksono yang awalnya maju sendiri untuk mencalonkan diri sebagai ketua PSSI 2020.
Memutuskan berkolaborasi dengan CEO Bandung Premier League, Doni Jalu Setiabudi.
Yang pada Agustus lalu juga deklarasi maju sebagai calon ketua PSSI.
Pada 9 September 2019 di Jakarta, dua anak muda yang berkecimpung di bisnis sepak bola ini menyatakan maju bersama.
Mencalonkan diri sebagai ketua dan wakil ketua umum PSSI periode berikutnya.
Arief sebagai calon ketua, sementara Jalu sebagai calon wakil ketua.
Seperti Kang Jalu bilang tadi, Kang Jalu bilang nggak masalah ketua atau wakil sebenarnya bukan masalah buat kita.
Tapi gimana kita bersama-sama majukan sepak bola Indonesia.
Pasangan ini sudah menyiapkan strategi untuk meraih suara.
Ya, saya ingin berbicara dengan voter seperti ini bahwa inilah suara voter yang kita butuhkan.
Karena pemilihan ketua PSSI itu berbeda.
Dengan pemilihan yang lain bahwa memang tergantung dari suara voter.
Jadi buat para voter sudah saatnya lah, ayo kita sama-sama, saya, Kang Arif dengan para voter merubah sepak bola Indonesia.
Suara voter itu memang sangat mendukung, ada 85 voter yang akan menentukan nasib arah sepak bola Indonesia.
Pasangan Arif Jalu sejauh ini bersaing dengan kandidat lain pada pemilihan ketua nanti.
Yang pertama, pasangan Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan.
Dan Mayor Jenderal TNI Cucu Sumantri.
Kandidat lainnya, Chairman Klub Sepak Bola Australia Brisbane Roar, Rahim Soekasah.
Yang berpasangan dengan keluarga besan Presiden Jokowi.
Dan tokoh sepak bola Sumatera Utara, Doli Siregar.
Mahardika Utama, Randy Putrama, Jakarta.